Wilayah Jakarta akhirnya diguyur hujan.
Hujan yang turun di hampir seluruh wilayah Jakarta ini merupakan hasil modifikasi cuaca yang dilakukan oleh pemerintah.
Warga Jakarta bisa sedikit bernapas lega pada Selasa siang 19 September 2022.
Sekitar pukul 12.30 siang, hujan dengan intensitas sedang turun di hampir seluruh wilayah ibu kota.
Walaupun hanya berdurasi 10 hingga 20 menit, namun siraman hujan ini cukup untuk mendinginkan wilayah ibu kota yang selama ini terasa panas karena hampir 2 bulan tidak tersiram hujan.
Hujan di wilayah ibu kota dan sekitarnya merupakan hasil modifikasi cuaca yang dilakukan oleh pemerintah.
Hujan diperkirakan mengguyur sebagian wilayah ibu kota dan sekitarnya pada sore atau malam hari nanti.
Dan awan hujan di wilayah Jabodetabek juga diperkirakan masih dapat terbentuk.
Hingga Rabu 20 September 2023. Prediksi dari BMKG yang menyatakan juga bahwa mulai tanggal 18 kemarin.
Sampai tanggal 20 besok itu potensinya cukup baik, ini juga kita optimalkan. Hari kemarin kami melakukan dua sorti penyemaian dengan bahan semai CaCl liquid ya, dengan cairan yang dibawa dengan pesawat Cessna Caravan. Ya, dua sorti kemarin dilakukan di area Bogor, Depok, Bekasi, dan sebagian wilayah Jakarta bagian selatan ya, termasuk Tangerang Selatan.